Pemerintah meluncurkan kartu kredit pemerintah domestik pada 29 Agustus di Jakarta.
Skema pembayaran domestik berbasis fasilitas kredit ini efektif diimplementasikan mulai 1 September.
Kredit berbasis ekosistem ORIS ini diyakini akan menaikkan kelas UMKM.
Kemarin yang sudah komitmen lebih dari 800 triliun.
Realisasi sudah lebih dari 400 triliun, sudah lebih dari target.
Tapi kalau bisa masuk ke 800 triliun betul dan betul-betul produknya itu produk dalam negeri.
Apalagi produk lokal, apalagi produk UMKM, pergerakan ekonomi di bawah ini akan kelihatan.
Kartu kredit pemerintah domestik yang diluncurkan ini diterbitkan sejumlah bank BUMN.
Dan diberikan kepada kementerian.
Lembaga, dan Pemda.
Saat lembaga pemerintah membeli barang atau jasa,
Pengusaha tidak perlu menunggu berbulan-bulan untuk pencairan pembayaran.
Karena menggunakan kartu kredit pemerintah domestik ini.
Pemerintah berharap dengan pembayaran seketika menggunakan kartu kredit pemerintah domestik ini.
Pengusaha kecil rekanan lembaga pemerintah tidak kesulitan cash flow karena menunggu pencairan dana.
Pengusaha kecil juga dipermudah karena kredit ini menggunakan jaringan pembayaran QRIS yang lebih sederhana dibanding kartu kredit konvensional. Dan QR code itu selama ini QR code yang kita pakai itu baru levelnya.
Uangnya udah ada baru kita pakai ya. Tapi juga bisa dimanfaatkan sebagai credit card, yaitu kecenderungannya kalau yang sekarang berlaku itu namanya pay later. Jadi kita beli barang kita dibayarin dulu oleh bisa bank gitu ya, atau bisa dengan yang lain gitu, non bank juga kan sekarang sudah punya metodenya ya.
Nah, nanti dari situ mereka langsung dibayarkan dari mereka.
Nah, nanti tinggal yang menagih adalah banknya atau kalau karena ini Himbara, jadi Himbaranya tinggal menagih pada departemen.
Jadi nanti masing-masing departemen atau pemerintah daerah itu tentunya akan di ini dulu apa namanya pendaftaran dari CIF-nya.
Mereka dapat limitnya berapa.
Karena kan juga harus ada limitnya.
Ya, ada limitnya berapa gitu. Sehingga dari situ memudahkan pemerintah juga untuk men-tracking apa saja sih yang dibeli.
Penerbitan kartu kredit pemerintah domestik pada tahap awal dilakukan oleh Himpunan Bank Negara.
Yakni BNI, BRI, dan Bank Mandiri.
Serta akan diperluas ke Bank Pembangunan Daerah secara bertahap.
Raff Raff Kaffi, Devi Fitriani, Jakarta.